Tidak terima ditilang, seorang pengemudi ojek online di Jalan Raya Margonda, Depok.
Memaki polisi dengan kata-kata kasar saat razia kendaraan digelar.
Tak cukup sampai di situ, pelaku juga memanggil ibunya untuk membantu menghadapi petugas.
Immanuel Nideo Fernando terus memaki polisi yang menilangnya di jalur cepat Margonda Raya, Depok, Jawa Barat.
Pengemudi ojek online ini juga memanggil ibunya melalui sambungan telepon.
Untuk meminta bantuan.
Hasilnya, sang ibu pun ikut memaki petugas hingga menjadi perhatian para pengendara jalan yang melintas.
Menurut salah satu petugas, Brigadir Chandra, pengemudi ojek online tersebut.
Jelas melanggar rambu-rambu setelah nekat masuk ke jalur cepat.
Namun saat hendak ditilang, ia menolak dan menyuruh petugas membawa kendaraannya.
Saya stop karena melanggar ya jalur cepat. Udah jelas kan pasalnya yang diberlakukan kan 287 ayat 1. Saya jelaskan Bapak nanti tanggal 14 ke Kejaksaan Negeri.
Dia marah, ya udah, Bapak tahan aja motor saya sekalian.
Ya udah mencak, mencak, mencak, mencak.
Ya nggak tahu lah, pokoknya macam-macam saya diemin aja.
Sebelumnya Immanuel Nideo Fernando sempat terlibat keributan dengan pengendara lain.
Namun saat hendak ditilang polisi karena masuk jalur cepat.
Pengemudi ojek online ini meluapkan amarahnya kepada petugas.
Akibat ulah tak terpuji pengemudi ojek online ini, lalu lintas kendaraan di ruas Jalan Margonda Raya.
Terhambat dan menyebabkan kemacetan.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.